Sementara itu pernyataan Rizik Sihab ditanggapi oleh calon wakil presiden nomor urut 01 Maruf Amin.
Justru menilai Jokowi tidak membuat pencitraan selama bekerja memimpin pemerintahan.
Kami lansir dari detik.com, Ma'ruf mengatakan Presiden Jokowi hanya bekerja dan bekerja.
Dan citra yang bagus lahir dari hasil bekerja, bukan soal niat mencari pencitraan.
Melainkan niat mensejahterakan masyarakat.
Mantan Rais Am PBNU itu juga menyebut pernyataan Rizieq Shihab terlalu berlebihan mengenai pencitraan tersebut.
Maruf kembali menegaskan Jokowi tidak ingin mencari pencitraan.